Bantuan kemanusiaan untuk warga Rohingya sudah tiba di Myanmar pada Kamis sore.
Indonesia adalah negara ASEAN pertama yang telah berhasil memberikan bantuan dan berikut laporan koresponden Nesya Megawati.
Bantuan kemanusiaan untuk korban tragedi kemanusiaan di Myanmar telah tiba di Yangon Myanmar International.
Ini ada prosesnya adalah dari tadi sudah tiba dua pesawat Hercules yang membawa 20 ton bantuan dari pemerintah Indonesia.
Telah tiba dan telah diserahkan secara seremonial dari pemerintah Indonesia yang diwakili oleh pihak BNPB.
Dan tadi diserahkan langsung kepada Duta Besar Indonesia untuk Myanmar dan lalu juga tadi langsung diserahkan kepada pemerintah Myanmar.
Ini adalah proses penurunan barang bantuan yang kalau kita melihat ini adalah.
Barang-barang seperti tenda pengungsian yang diturunkan dari pesawat Hercules untuk dibawa ke loading atau sebuah tempat gudang di Sittwe.
Pola distribusinya yakni bantuan ini nanti akan ditaruh terlebih dahulu di suatu tempat, lalu kemudian nanti akan
Barang-barang bantuan ini akan menuju ke Sittwe yang
Kira-kira menempuh perjalanan sekitar 3 sampai 4 hari.
Di Sittwe tersebut nanti bantuan-bantuan ini akan disalurkan kembali ke tiga titik tempat pengungsian yang menurut pihak pemerintah Myanmar.
Secara jumlah pengungsi belum bisa dipastikan karena menurut mereka jumlah pengungsi ataupun orang-orang yang menempati di daerah tertentu.
Atau di Sittwe datang dan pergi, sehingga pemerintah Indonesia atau pemerintah Myanmar belum bisa memastikan berapa jumlah orang yang ataupun pengungsi.
Yang berada di Sittwe, Myanmar.
Tetapi kalau misalnya kita melihat bahwasannya tadi juga Duta Besar Indonesia untuk Myanmar Ito Sumardi menjelaskan bahwasannya
Indonesia adalah negara pertama yang memberikan bantuan yang karena memang pemerintah Myanmar sejauh ini sudah menutup alur ataupun pintu bantuan.
Untuk NGO ataupun pihak lainnya, hanya diberikan untuk negara-negara tertentu yang dianggap tidak mempunyai.
Conflict of interest terhadap pemberian bantuan, dan Indonesia sejauh ini baru satu-satunya negara yang telah memberikan bantuan berupa barang yang langsung menuju ke Myanmar.
Dan Aksi Cepat Tanggap atau ACT untuk kedua kali mengirimkan bantuan ke pengungsi Rohingya di Bangladesh.
2 juta kilogram atau 2 juta ton beras dikirim melalui kapal di Terminal Peti Kemas Surabaya.
Bantuan ini dikumpulkan dari donasi dari rakyat Indonesia.
Di berbagai daerah.
Menteri Sosial Khofifah Indar Parawansa melepas pengiriman bantuan untuk pengungsi Rohingya di Bangladesh.
Bantuan tersebut berupa 2 juta kilogram beras yang dikirim melalui kapal dari Terminal Peti Kemas Surabaya.
Menurut Ahyudin, Presiden Aksi Cepat Tanggap atau ACT hanya butuh waktu beberapa hari untuk mengumpulkan beras sebanyak ini.
Kapal akan berlayar menempuh perjalanan lebih dari 3.500 km.
Bantuan tidak berhenti sampai beras saja.
ACT bahkan menyiapkan bantuan skala besar lainnya, yakni pengadaan lahan pertanian dan penampungan sementara.
Selain bantuan kemanusiaan berupa 2.000 ton beras ini, insya Allah ACT juga bersama Kemensos Republik Indonesia.
Akan melanjutkan program yang akan segera di launching oleh kita adalah program pengadaan 1.000 shelter.
Hunian nyaman lah untuk para pengungsi.
Sebab hari ini kendalanya memang saya kira yang paling fokus selain makanan adalah tempat tinggal.
Pemerintah pun mendukung program ACT.
Pemerintah bahkan akan terus memberi perhatian pada keberlanjutan kehidupan pengungsi Rohingya di Bangladesh.
Dari makanan sampai pemberdayaan ekonomi agar mereka bisa hidup mandiri.
Karena penyiapan shelter, sekolah, apalagi lahan untuk kehidupan ekonomi masyarakat Rohingya yang sudah mengungsi di Bangladesh.
Saya rasa continuity-nya itu harus bisa disupport oleh produktivitas mereka.
Tak lebih dari 30 km dari riuh pengiriman bantuan, lebih dari 350 warga Sampang hidup sebagai pengungsi di rumah susun Puspo Agro dan mulai terabaikan.
Mereka sudah tinggal di sana selama lebih dari 5 tahun.
Ditanya soal apakah ada program bantuan ke pengungsi Syiah Sampang.
Ini jawaban Ahyudin.
Sampang yang mengungsi di sana sudah 5 tahun, hampir 6 tahun, Mas. Ya, saya kira sampai saat ini bersama BNPB, bersama berbagai elemen kita juga ya melakukan bantuan saya rasa.
Makasih ya.
Seperti Rohingya, rumah mereka dibakar dan dipersekusi karena perbedaan keyakinan.
Bantuan mulai seret, hidup mereka pun tanpa pekerjaan.
Kadang hanya menjadi kuli di pasar.
Mereka yang mengungsi di negeri sendiri juga ingin diperlakukan sama.
Tapi sayang kalau misalnya kita memperhatikan bangsa orang lain istilahnya.
Terus bangsanya sendiri masih ada yang terusir sama dengan saudara-saudara yang di Rohingya.
Gerakan peduli Rohingya yang mengglobal menjadi ironi lantaran.
Ada juga warga negara Indonesia yang menjadi korban tragedi kemanusiaan.
Mereka yang terabaikan.
Mereka hanya ingin hidup tanpa menyandang status pengungsi, apalagi di negeri mereka sendiri.